Ya, memang ya cuaca di Jakarta dan sekitarnya saat ini tidak bersahabat, mendung, tadi pagi bahkan hujan.
Nah, apakah ini memang menjadi dampak dari siklon tropis baru yang bernama siklon tropis Dahlia ini?
Untuk itu kami sudah tersambung lewat sambungan telepon, ada Bapak Hari Tirto Jatmiko, Kepala Bagian Humas BMKG.
Ya, Pak Hari, ini banyak masyarakat yang masih belum mengetahui banyak ya tentang seperti apa dampak yang bisa ditimbulkan oleh siklon tropis baru.
Siklon tropis Dahlia namanya begitu ya Pak ya. Seperti apa Pak, Bapak bisa menjelaskan kepada masyarakat?
Oke, terima kasih Mas Prabu, Mbak Daniar.
Terkait dengan munculnya atau lahirnya siklon tropis Dahlia.
Maka potensi hujan yang tadinya terkonsentrasi di sebagian besar Jawa.
Itu lebih khusus lagi di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sekarang bergeser ke bagian barat wilayah Jawa dan Sumatera.
Dari sisi itu, maka potensi yang ada tiga hal sama seperti Cempaka.
Tiga hal yang perlu menjadi perhatian, yaitu dari sisi hujannya.
Yaitu hujan intensitas sedang hingga lebat, bahkan sangat lebat dengan durasi yang cukup panjang.
Selain itu angin kencangnya.
Dan tinggi gelombang yang di sekitar wilayah badai tersebut.
Jadi itu yang relatif hampir sama dengan yang Cempaka.
Yang membedakan adalah lokasi badainya itu tidak sedekat dengan Cempaka kemarin.
Jadi ini ratusan, yang kemarin puluhan.
Seperti itu, Mas Prabu, Mbak Daniar.
Oke, jadi pada intinya daerah.
Yang terkena dampak dari siklon tropis Cempaka kemarin.
Ini sudah tidak terkena dampak siklon tropis Cempaka lagi karena Cempakanya sudah turun.
Atau ini juga masih terjadi penyebaran, Pak?
Jadi harus banyak daerah yang mengantisipasi ya, waspada soal dampak dari siklon tropis.
Jadi ada dua tagline dalam hal ini.
Satu, dengan melemahnya Cempaka atau meluruhnya kekuatan Cempaka.
Daerah tekanan rendah saja.
Satu lagi ditambah adanya siklon tropis Dahlia.
Maka konsentrasi berubah.
Yang di Jawa Timur sama Jawa Tengah bukan berarti tidak ada potensinya.
Potensi hujan intensitas sedang hingga lebat.
Potensi tetap ada karena saat ini berada di menjelang puncak musim.
Kita analogikan sederhana tanpa melihat badainya dulu.
Tanpa melihat badainya dulu, bahwa mengakhiri bulan Oktober itu menjelang puncak musim.
Berarti potensi hujan cukup signifikan.
Dengan adanya dua bibit badai, yang sebelumnya dua bibit badai itu.
Maka menambahkan potensi hujan yang ada di wilayah Indonesia.
Terutama Indonesia bagian barat dan Indonesia bagian tengah.
Dari sisi itu.
Yang pertama kekuatannya Cempaka.
Cempaka sudah saat ini sudah meluruh.
Dan hanya menjadi low.
Dan menjauhi wilayah Indonesia.
Mengarah ke Australia bagian barat.
Saat ini yang cukup dominan adalah dahlia.
Kan adanya Dahlia.
Pola-pola cuaca di sekitar wilayah Indonesia bagian barat dan tengah masih terdampak.
Dari intensitas hujannya, angin kencang, dan tinggi gelombang.
Daerah-daerah yang terdampak itu yang perlu menjadi kewaspadaan.
Satu yang cukup signifikan di Jawa Barat, DKI, Banten, Lampung.
Terus Bengkulu, serta Sumatera Selatan bagian barat.
Terdampak begitu Pak ya?
Terdampak tidak langsungnya.
Yang cukup dekat.
Istilahnya cukup dekat dengan posisi putarannya.
Siklon tropis itu ya.
Nah Pak, kemarin itu kan yang Cempaka sempat menyebabkan beberapa daerah banjir begitu ya.
Lalu yang Dahlia ini seperti apa, Pak?
Apa namanya dampak yang harus diantisipasi oleh masyarakat?
Apakah juga akan bisa berpotensi mengakibatkan banjir juga?
Dan juga apa yang harus dilakukan oleh masyarakat sejauh ini?
Jadi berkaca pada
Cempaka kemarin, maka masyarakat sudah tahu sekarang.
Kalau ada bibit badai atau badai di sekitar wilayah kita yang relatif lebih dekat dengan kita.
Maka prepare-nya harus ekstra waspada.
Bahkan menjadi siaga, siaganya yang daerah-daerah, terutama daerah-daerah langganan bencana hidrometeorologi.
Selain itu, tidak menutup kemungkinan.
Daerah yang biasanya tidak ada bencana hidrometeorologis itu bisa berdampak.
Seperti kemarin di daerah Wonogiri kan yang semestinya tidak kena, buktinya banjir juga kan gitu. Ya. Nah, itu untuk kesiapsiagaan. Jadi badai Dahlia ini adalah badai kelima yang menjadi tanggung jawab.
Indonesia untuk memberi nama seperti itu. Ya, Pak Hari, terima kasih banyak, Pak.
Atas informasinya, semoga ini.
jadi badai dahlia ini adalah badai kelima yang menjadi tanggung jawab
Ini bahwa ada potensi yang harus diantisipasi begitu ya.